Mario Dandy Satrio, pelaku penganiayaan terhadap anak di bawah umur yang viral di media sosial,
Telah ditetapkan sebagai tersangka dan langsung ditahan tim Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan Rabu siang.
Mario diduga menganiaya korban berinisial D hingga tidak sadarkan diri pada 20 Februari.
Usai menangkap Mario, Polres Metro Jakarta Selatan juga melakukan pengecekan terhadap kendaraan mewah yang digunakan oleh tersangka.
Polisi memastikan plat nomor yang digunakan B120 DEN merupakan plat nomor palsu.
Dari hasil pengecekan tes fisik nomor rangka dan mesin, diketahui kendaraan tersebut memiliki identitas B2571 PBP.
Atas temuan ini, Polres Metro Jakarta Selatan melimpahkan kasus pelanggaran lalu lintas ke Ditlantas Polda Metro Jaya untuk ditindaklanjuti.
Mobil ini digunakan oleh tersangka dan dua saksi untuk mendatangi korban.
Yang saat itu korban sedang berkunjung ke rumah temannya.
Bahwa nomor 120 DEN ini yang digunakan oleh tersangka, ini nomor yang digunakan tidak sesuai peruntukannya.
Kasus penganiayaan ini menjadi sorotan publik karena tersangka Mario diduga merupakan anak pejabat Ditjen Pajak di Jakarta Selatan.
Warganet pun menyoroti unggahan Mario di media sosial yang memamerkan aksinya mengendarai mobil Rubicon atau motor Harley Davidson.
Tak hanya itu, warganet juga menyoroti harta kekayaan ayah Mario dan mempertanyakan laporan terkait harta kekayaan tersebut.
Yang tidak mencantumkan mobil Rubicon yang digunakan.
Mario. Meski tidak menyebut nama anak buahnya yang diduga merupakan orang tua Mario,
Menteri Keuangan Sri Mulyani melalui akun Instagramnya mengecam tindakan kekerasan tersebut.
Menurutnya, Kementerian Keuangan akan mendukung penanganan hukum oleh instansi berwenang.
Selain itu, Sri Mulyani juga mengecam gaya hidup mewah keluarga jajaran Menteri Keuangan.
Yang dapat mengurangi kepercayaan publik terhadap integritas Kementerian Keuangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Berikutnya sempat viral di media sosial sebuah mobil Pajero di Palembang, Sumatera Selatan.
Dilempari warga karena melakukan tabrak lari.
Pengemudi mobil saat ini telah diamankan Polda Sumsel.
Dari pemeriksaan polisi diketahui mobil tersebut ternyata adalah mobil curian yang tengah dibawa kabur si pengemudi.
Inilah detik-detik kendaraan Pajero hitam yang dilempari warga usai terjadi insiden tabrak lari.
Video yang merekam aksi pelemparan di Palembang, Sumatera Selatan ini pun viral di media sosial pada 21 Februari.
Menindaklanjuti viralnya video, unit Jatanras Polda Sumsel akhirnya mengamankan sang pengemudi.
Diketahui pengemudi Pajero berinisial KD mengendarai mobil secara brutal.
Lantaran mobil tersebut adalah mobil hasil curian.
KD bersama mobil Pajero curiannya ditangkap polisi saat berada di kawasan Banyuasin.
Setelah diperiksa terungkap jika KD mencuri mobil tersebut.
Pada 19 Februari lalu.
Pemeriksaan, interogasi, bahwa ternyata yang bersangkutan adalah pelaku pencurian kendaraan bermotor roda 4. KD mengakui mobil yang ia gunakan adalah milik temannya.
2 hari sebelum mencuri, ia diminta mengganti remote mobil temannya.
Namun saat temannya sedang beribadah di gereja, KD justru membawa kabur mobil tersebut.
KD pun berencana menjual mobil curiannya ke seorang penadah di Lampung.
Namun saat hendak menuju Lampung, KD yang belum terlalu pandai mengemudikan mobil.
Malah menabrak beberapa pengendara sepeda motor.
Atas perbuatannya, KD terancam hukuman 7 tahun penjara.
Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.